Untuk membahas penyebaran berita bohong atau hoax di media sosial sudah bersama kami founder Drone Emprit Academic, Ismail Fahmi.
Selamat pagi menjelang siang, Mas Fahmi. Terima kasih sudah bersama kami di After.
Nah, kita ingin tahu ya sebenarnya apakah memang mengenai virus corona ini berada di urutan pertama terkait dengan penyebaran berita bohong begitu yang ada di tanah air.
Ya, ini benar sekali sejak akhir tahun kemarin kan. Hoax itu bersebar luar biasa banyak.
Dan kalau dibandingkan yang lain-lain pada saat pilpres, ini frekuensi jumlahnya luar biasa.
Lebih sering juga.
Jauh lebih sering.
Kenapa itu terjadi? Pertama, virus corona ini hal yang baru.
Bukan hanya di kalangan mereka yang awam, mereka yang berpendidikan pun, bahkan di kalangan dokter pun mereka juga belum tahu kan.
Jadi mereka ingin tahu ini apa.
Warga masyarakat itu ketika mereka dapat informasi ini kan jadi khawatir ya.
Kemudian mereka nyari-nyari informasi sendiri.
Nah, nyari-nyari informasi sendiri ketemunya dari mana?
Dari internet, dari sosial media, dari WA.
Dan segala macam.
Terus kemudian ada memang keinginan mereka begitu dapat karena sayang sama kawannya ya.
Dan pengen menjadi yang pertama, itu paling sering.
Orang yang bisa mengklarifikasi pun ketika dia mencari informasi, belum ada juga informasi.
Sementara juga dari pemerintah saat itu mungkin juga belum ada.
Klarifikasi, update informasi segala macam kan belum ada.
Jadi itu informasi apa pun bisa muncul, kekhawatiran-kekhawatiran itu muncul.
Seperti tadi kita lihat, orang ibu-ibu bilang, oh ada di sini.
Pasien segala macam.
Padahal itu kan sifatnya dugaan ya.
Itu bisa muncul di mana-mana.
Hanya desas-desus disampaikan.
Sama seperti waktu di Jogja begitu ya.
Ada pasien yang datang ke sana kemudian melihat ada suasana yang cukup menegangkan.
Kemudian share ke media sosial begitu.
Dan tentunya selain menyebabkan keresahan dan juga ketakutan masyarakat,
Ada satu aspek yang tentunya bisa kita lihat ya dari penyebaran hoax hoax virus corona ini adalah.
Rasisme terhadap warga-warga keturunan Asia.
Bukan hanya di terutama di
Lalu solusinya ini seperti apa, Pak?
Ya, jadi ini memang rasisme itu luar biasa itu di luar negeri.
Kalau di kita, kalau saya lihat di berita-berita sih belum terlalu ya.
Ada TV sifatnya politis.
Jadi mereka di media sosial, mereka katakan yang dulunya sudah suka membawa isu rasisme.
Mereka bawa itu untuk membangun rasisme juga.
Nyerang Cina dan seterusnya.
Dan makanya di sini kalau di Indonesia solusinya adalah perlu ada informasi update.
Hampir setiap hari.
Kalau mungkin kayak makan tuh 3 kali sehari kan gitu ya.
Ini kita sakit harus minum obat.
Publik kalau sakit, kita lagi sakit sekarang ini dengan isu yang kita belum jelas seperti apa kondisinya.
Dan obat itu harus prescription-nya kan bagus juga.
Nah, kalau sifatnya informasi adalah informasi yang benar.
Nah, ini harus ada dari pemerintah.
Gampang kok sebetulnya, solusinya gampang sekali.
Dari Kominfo atau mungkin dari kantor staf presiden atau apa.
Apa yang menjadi
Kekhawatiran publik itu gampang dicek itu di media sosial.
Banyak tools yang bisa dipakai itu.
Bisa dipakai juga. Nah.
Setiap ada yang kekhawatiran langsung dijawab.
Kekhawatiran dijawab dan publik itu bisa mendaftar.
Update-nya langsung dikirim pakai SMS atau pakai WA saja.
Jadi harus ada suatu hub yang sumbernya itu terpercaya.
Berbicara mengenai kekhawatiran begitu ya.
Kalau dari Drone Emprit ini sendiri juga menganalisa adanya penyebaran hoax.
Begitu, biasanya membahas tentang apa kalau misalnya terkait dengan penyebaran virus corona?
Apa yang mereka perbincangkan begitu, para netizen?
Paling banyak kalau dari netizen, mereka itu khawatir sebetulnya.
Berangkat dari kekhawatiran, dan itu kekhawatiran yang paling dekat adalah.
Kalau ada di sekitar mereka.
Misalnya ada di suatu kota, ada desas-desus, kemudian dia share di situ di kota itu.
Kota lain juga sama.
Itu yang saya monitor waktu itu.
Saya masukin aja kata kunci virus corona terjangkit ya gitu ya dari berita.
Lalu nyebar di seluruh Indonesia.
Paling banyak di mana tuh?
Paling banyak tetap di Jawa.
Karena kan netizen kita ada di Jawa.
Misalnya kan kayak di Yogyakarta, ada rumah sakit di Yogyakarta kena.
Terus kemudian ada yang di Jawa Barat, suspek.
Tapi kemudian dilebih-lebihkan.
Itu banyak sekali.
Dan itu saya kira kalau kita salahkan publik nggak bisa.
Karena mereka nyari-nyari sendiri itu.
Lalu apa situs media sosial seperti Twitter, Facebook, atau Instagram?
Yang paling banyak menyebarkan hoax ini?
Yang paling gampang itu adalah di WhatsApp.
Karena kita nggak bisa deteksi itu.
Nggak bisa deteksi dengan mudah.
Dan mereka itu langsung percaya.
Paling ada gini, informasi dari rumah sakit apa gitu kan.
Terus ada sekian yang sakit, tolong segera dikirimkan.
Terus ada juga sebaran bahwa jangan mengkonsumsi produk ikan dari Cina misalnya gitu.
Tertanda Menteri Kesehatan.
Ada seperti itu.
Walaupun sudah dibatasi 5 kali forward gitu ya.
Ya kan hanya ngasih tahu saja.
Itu yang paling susah kita deteksi.
Tapi kemudian informasi itu kadang-kadang muncul di Facebook.
Ada yang kemudian muncul lagi di Twitter.
Baru kemudian kita bisa deteksi.
Nah, dari situlah kemudian segera pemerintah dapat.
Langsung dibuat klarifikasi terus.
Setiap saat ada update apa dari pemerintah, dari publik ya.
Langsung kita balas terus.
Jadi nggak fokus kita hanya mengejar siapa yang nyebarin.
Lebih bagus adalah kita ngasih obat ke publik ini dengan informasi yang benar.
Kalau sepengetahuan Mas Fahmi sendiri.
Sampai saat ini nih sudah berapa sih sebenarnya jumlah situs atau mesin
Pengais konten negatif di Indonesia ini?
Kominfo sendiri sudah punya.
Sistem Kominfo itu sudah cukup bagus di awal ya.
Tujuannya waktu itu kita mengais konten terkait dengan pornografi dan perjudian.
Tahun 2017 itu.
Terus kemudian dikembangkan lagi ketika ada soal isu-isu hoax semacam ini.
Makanya kalau kita lihat di situsnya Kominfo kan ada.
Ada berita-berita ada di mana, mereka bisa dapat tahu salah satunya dari sistem ini.
Termasuk di laporan masyarakat.
Dan waktu itu kalau kita pakai untuk mendeteksi pornografi.
So ketahuan tuh peta orang yang menyebarkan pornografi siapa aja.
Jadi akun-akun kalau seandainya mau diproses yang itu kelihatan.
Terus situs apa yang mereka share.
Dan ternyata ada hubungannya dengan perjudian.
Karena orang ditarik untuk oke lihat gambar-gambar ini, habis itu ada iklannya.
Dan itu bisnisnya besar sekali.
Dan sekarang kita balik lagi soal rasisme.
Ini Mas Fahmi.
Sekarang ini kan ada tagar atau hashtag yang sangat trending.
Yang tentunya ditulis dan juga ditrendingkan oleh warga-warga Asia yang berada di luar.
Dan selain hashtag seperti itu, menurut Mas Fahmi sendiri,
Apalagi yang bisa kita lakukan untuk memberhentikan berita-berita hoax ini?
Yang tentunya menyebabkan rasisme dan juga ketakutan masyarakat. Nah.
Ada baru saja kemarin.
Tadi pagi itu saya baca.
Ini menarik sekali, Mbak.
Jadi ada Trump.
Ini agak luas sedikit ya.
Trump ada 1 billion dolar untuk membuat kampanye.
Dan kampanye di situ adalah membuat informasi yang benar ditutupin dengan informasi-informasi yang sampah yang salah.
Nah, hal semacam tadi misalnya.
Kita balik dong.
Nah, ketika kita mau masif, kita balik juga.
Ketika ada sentimen anti Asia, anti Cina atau apa segala macam itu.
Kita balik, kita bombardir internet dengan konten yang benar.
Misalnya tadi, I'm not a virus.
Itu adalah antitesis dari pemikiran yang ada.
Kalau ini sampai masif, rame, diikuti oleh siapa pun.
Akhirnya nanti orang akan melihat.
Ketika mencari orang Asia yang bawa virus, muncul juga.
I'm not a virus.
Jadi ketika muncul informasi ini ada informasi pengimbang.
Nah, kalau bisa informasi penyimbang ini jauh lebih banyak daripada informasi yang salah tadi.
Tapi kalau sejauh ini masih lebih banyak berita negatif begitu ataupun berita bohong yang tersebar di Indonesia begitu ya?
Kalau di Indonesia masih banyak yang berita bohongnya di situ.
Karena kayak di Kominfo itu saya dapat misalnya sebaran hoax yang didibangkan dalam bentuk PDF.
Jadi lebih banyak penyebaran beritanya daripada hashtag-hashtag seperti itu untuk menunjang ataupun memperbaiki berita-berita yang banyak sekali berita bohong tersebar.
Sudah banyak, Mbak, sebetulnya yang awas hati-hati hoax terhadap virus corona itu sudah cukup besar.
oke itu sudah cukup besar
Itu cukup besar juga di Indonesia.
Nah, kalau kita berbicara tadi kan mengenai rasisme itu adalah salah satu dampak dari penyebaran berita bohong begitu ya.
Membuat kekhawatiran dari masyarakat.
Adakah dampak lainnya begitu dari penyebaran berita bohong yang ada di tanah air ini?
Ekonomi itu paling besar ya.
Ini yang kita khawatirkan dengan ekonomi.
Ketika publik misalnya sudah terbiasa dalam proses bisnisnya.
Dia membutuhkan barang dari luar.
Sesama kita kan bukannya nasional, tapi internasional.
Mereka nggak berani impor.
Mereka nggak berani jualan.
Nah, itu kan berbahaya.
Bisnisnya bisa jadi nggak jalan.
Lalu sehingga saat ini Bapak menurut pantauan Bapak ini sendiri.
Berapa jumlah situs ataupun mesin pengais konten negatif di Indonesia saat ini?
Nah kalau ya tadi sudah seperti saya sampaikan ada Kominfo punya.
Terus kemudian sistem-sistem yang lain, misalnya saya punya drone operator akademik itu juga bisa dipakai.
Tapi itu batasan kita ke akademisi.
Jadi mereka yang ada dosen, mahasiswa, jurnalis, turn back hoax, segala macam.
Mereka bisa gabung menggunakan sistem Sunbed Academic for free.
Mereka bisa membantu untuk mengais konten-konten yang nggak bagus.
Mereka bisa mengklarifikasi juga.
Oke, ada data juga yang sudah Mas Fahmi kirimkan ke kita ya.
Kita akan lihat seperti apa tren penyebaran hoax gitu yang Mas Fahmi tadi kirimkan.
Nah ini tren percakapan coronavirus ini bisa dijelaskan seperti apa sih Mas?
Nah, ini luar biasa.
Ini saya punya data hanya seminggu.
Itu sudah 15 juta percakapan.
Ini data yang paling besar selama ini saya collect.
Ini adalah virus corona internasional.
Tapi bukan hanya Indonesia aja.
Saya mau lihat secara internasional.
Dulu pada tanggal pas awal-awal itu sampai.
Juta sehari, kemudian 2 juta sehari.
Kalau kita lihat sudah mulai turun.
Beberapa hari ini sudah mulai turun.
Nah, ini peta sebarannya.
Paling banyak di tengah itu adalah komunitas internasional.
Mereka saling berdiskusi, saling share, yang benar dan salah ada di sana.
Termasuk Indonesia itu sangat kelihatan gede sekali.
Yang berwarna hijau. Ini.
Sentimen positif, mereka mengingatkan.
Kemudian yang warna merah itu negatif.
Menakut-nakutin, barangkali khawatir.
Ini banyak dari Eropa juga, Bapak ya? Banyak.
Karena di mana-mana.
Seperti Mbak cerita tadi kan.
Soal sentimen terhadap ras tertentu.
Itu kan banyak di Eropa.
Kemudian kronologis isu.
Ya, ini contoh menarik.
Saya kasih contoh bagaimana di Natuna saja.
Sebuah isu itu mulai awalnya hanya desas-desus bahwa Natuna akan dipakai.
Dan belum ada klarifikasi apa ya?
Mungkin informasi dari pemerintah.
Ke pemerintah daerah di sana.
Ke masyarakat untuk siap-siap menerima.
Jadi mereka desas-desus saling khawatir kan.
Kemudian hari berikutnya.
Warga karena tidak tahu akhirnya mereka menolak.
Pada saat yang sama.
Pesawat kita udah pergi ke Wuhan.
WNI datang kan.
WNI datang, mereka kemudian makin ramai lagi.
Terus kemudian hari berikutnya.
Iya, ya, ada yang keluar.
Jadi ini semua kalau kita lihat.
Itu adalah karena mereka sebetulnya bukan.
Bukannya tidak mau kerjasama dengan pemerintah.
Pas di awal-awal.
Pada saat awalnya.
Masih ada desas-desus.
Mereka tuh tanya.
Kenapa kok Natuna dipilih?
Bagaimana keadaan kami nanti?
Sosialisasinya masih kurang begitu.
betul itu sosialisasinya masih kurang
Jadi mereka bertanya-tanya.
Siapa yang harus saya tanya di sini nih?
Jawabannya mereka belum dapatkan.
Nyebar ke sana kemari dari mulut ke mulut.
Kemudian apa akhirnya membuat kecenderungan
Kekhawatiran mereka itu akhirnya menurun.
Yang menurut ya bagus tadi.
Seperti tadi contohnya.
Kemudian Pak Jokowi bagus itu bilang, Pak.
Menkes harus berkantor di sana.
Nah, itu satu gestur yang sangat bagus.
Menunjukkan serius pemerintah.
Untuk memanage krisis.
Harusnya sih nggak perlu sampai krisis terjadi ya.
Kalau komunikasi terjadi.
Tapi ini sudah terlanjur krisis.
Dengan adanya menteri ada di sana itu.
Menunjukkan kondisi akan baik-baik saja.
Nggak usah khawatir.
Dan sebuah jaminan hadirnya pemerintah.
Dan soal minimnya sosialisasi ini.
Kan bukan hanya di hoax virus Natuna sendiri.
Ataupun di kasus di Natuna ini.
Banyak sekali dari pihak pemerintah.
Telah dituduh untuk.
Seharusnya lebih melakukan sosialisasi.
Lalu menurut Bapak,
Apakah harus ada lembaga di Indonesia?
Yang khusus untuk melakukan sosialisasi.
Seperti yang hal di Natuna seperti itu tadi. Ya, betul.
Betul sekali itu.
WHO sudah menyatakan bahwa ini krisis global.
Artinya sudah sangat serius.
Makanya pemerintah pun juga harus menangani dengan sangat serius.
Bentuk keseriusan adalah.
Membangun satu pusat informasi yang up to date.
Jangan fokusnya kita ngejar siapa yang nyebar hoax, bukan.
Tetapi lebih bagus kita memberikan informasi yang benar.
Jadi di pusat itu siapa pun bisa daftar.
Bisa dapat informasi.
Ketika ada yang nyebar di WA.
Jadi nanti dari informasi ini kan ada update.
Setiap hari. Contoh Singapura.
pemerintah singapura melakukan hal yang sama
Warganya silahkan daftar.
Setiap pagi atau siang, sore mereka akan dapatkan update.
Misalnya ada rumor.
Di rumah sakit tertentu.
Ada yang kena gitu.
Oh, itu enggak.
Itu hoax semacam itu.
Dan itu kan menyebar.
Publik akhirnya apa bisa cek lagi ketika mereka terima.
Benar nggak?
Tinggal lihat situsnya Kominfo.
situs yang terpercaya
Yang terpercaya itu benar nggak itu laporan dari sana.
Kalau enggak berarti hoax juga.
Nah, itu sambil menunggu realisasi dari pemerintah pusat.
Kita sendiri ini seperti apa, Mas?
Apakah memang ada aplikasi ataupun website yang kita bisa bikin cek sendiri?
Apakah memang berita yang kita dapatkan ini benar atau tidak.
Itu seperti apa, Mas?
ada yang benar enggak
Ada situs namanya Cek Fakta misalnya gitu.
Tetapi kalau dalam pengamatan saya, pengalaman.
Kan banyak isu-isu yang baru.
Belum ada di sana.
Tapi misalnya orang masih lokal nih.
Ada atau tidak.
Itu belum ada di situ.
Jadi paling bagus adalah pertama itu skeptis.
Skeptis itu artinya tidak langsung percaya.
Semua informasi yang dari internet.
Dan itu lihat dari web semua itu ya.
Dari sosial media termasuk messaging itu.
Kita jangan langsung percaya.
Nah, kemudian baru kemudian pelan-pelan kita tunggu dulu.
Cek lagi di internet.
Kalau itu sebuah berita.
Biasanya sering-seringnya itu kan berita yang lama.
Ada gambar juga saya cek dulu di Google.
Caranya gimana kita cek.
Yang seperti di judul itu.
Biasanya langsung ketemu kok.
Sering ketemu bahwa itu benar atau salah ketemu.
Di era digital seperti ini kita juga harus secara individual harus lebih pintar lagi Bapak ya.
Untuk memilih mana informasi yang benar dan juga yang salah.
Karena penyebaran berita ini sangat cepat ya.
Terima kasih sekali, Mas Ismail.
Fahmi sudah bergabung bersama kami di After 10.
Semoga juga ini bermanfaat ya untuk penonton juga untuk bisa lebih memilih.
Berita-berita yang Anda dapatkan begitu. Dan